Dan untuk mengetahui kesiapan kedua paslon menjelang debat perdana Pilpres.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Rifana Pratiwi di Hotel Bidakara, Jakarta.
Yang sudah bersama dengan perwakilan dari masing-masing tim sukses.
Rifana, 3 jam menjelang debat perdana, apa saja yang sudah mereka siapkan untuk paslonnya masing-masing?
Selamat sore Eva, betul sekali sekitar 3 jam lagi kita akan mengikuti bersama debat perdana Pilpres 2019.
Dan sebetulnya seberapa siap kedua pasangan calon presiden dan juga calon wakil presiden ini.
Untuk mengikuti debat perdana Pilpres 2019 nanti.
Dan sebetulnya seberapa penting debat perdana ini bagi mereka berdua karena beragam lembaga survei.
Dan tentunya mereka ingin berlomba untuk merebut suara swing voters dan juga undecided voters ini yang cukup besar.
Kita akan langsung berbincang dengan Direktur Program dari Tim Kampanye Nasional Pasangan Jokowi.
Ada Mas Aryo Bimo dan ada juga Direktur Relawan dari Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi, Pak Ferry Mursi dan Baldan.
Kita ke nomor 01 dulu sesuai dengan urutannya ya Mas ya.
Mas Bima, seberapa siap sebetulnya pasangan Anda nanti malam performanya untuk menjalani debat perdana ini, Mas?
Kalau persiapan, karena ini adalah suatu penjadwalan yang sudah cukup lama ya, tanggal 17.
Tanggal 17 Januari adalah debat pertama yang resmi di.
Diselenggarakan KPU, tentunya kami sudah menyiapkan juga cukup lama, baik terutama yang menyangkut substansi.
Hari ini kita mengangkat topik mengenai masalah HAM, masalah korupsi, dan masalah hukum dan demokrasi.
Substansi sudah cukup mendalam, termasuk bagaimana konfigurasi baru antara Pak Jokowi dan Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin tentang.
Lebih secara komprehensif juga secara jelas gamblang hal-hal capaian-capaian maupun harapan-harapan ke depan oleh Pak Jokowi maupun Pak Kiai Ma'ruf saya kira itu.
Kalau dari pasangan 01 tampaknya sudah siap sekali untuk menunjukkan prestasinya ataupun memamerkan prestasinya. Bagaimana dengan penantangnya pada saat debat perdana, Bang Ferry?
Ya, yang tentu saya kira kita juga paslon kita sudah, Pak Prabowo Sandi sudah sangat siap dan saya kira 2 hari ini tidak berkegiatan yang berarti, dan saya kira yang terpenting adalah bahwa yang akan dijawab moderator, tapi menjawab problema bangsa.
Jadi persoalan-persoalan yang ada hari ini, ya kan, apa yang
Apa visi dan misi paslon kami dan apa yang kemudian merespon bagaimana menjawab persoalan-persoalan yang ada di bangsa ini.
Nah, karenanya saya kira sesuatu yang penting dalam debat ini, karena ini kan sebetulnya memberikan satu kesadaran baru bagaimana pemilih itu bisa memilih secara sadar dan menyadari bahwa pemimpin itu memang terlihat pada dari visi dan misinya.
Nah, sebetulnya kalau mereka
Berdua ini sudah siap dari pasangan 01 ataupun 02 sudah siap.
Sebetulnya seberapa penting debat perdana ini untuk ceruk suara di undecided voters dan juga swing voters, karena cukup besar nih Mas Bimo, ada sekitar 25%.
Bukan hanya undecided voter ya, tapi ini untuk seluruh rakyat.
Ya, teruntuk rakyat biar mengerti betul apa sebenarnya kita berdemokrasi ke depan itu yang disampaikan oleh kandidat, ya, terutama kami dari Pak Joko Widodo dan Pak Kiai Ma'ruf.
Apa yang sudah dicapai dengan 4 tahun ini akan kita sampaikan ya.
Rakyat biar tahu, masyarakat biar tahu.
Khususnya yang belum menentukan pilihan juga biar mengerti betul.
Jadi kalau memberikan dukungan atau memberikan suara juga ke depannya itu seperti harapannya.
Itu harus kita jelaskan, akan kita sampaikan ya.
Mimpi-mimpi besar, narasi-narasi besar mengenai Indonesia sentris, mengenai bagaimana Indonesia ke depan dengan revolusi industri keempat ya.
Koneksitas dari Sabang sampai Merauke itu nanti akan lebih diamplifikasi setelah jabatan 5 tahun ke depan dipercayakan rakyat kepada Pak Joko Widodo dan Pak Kiai Ma'ruf.
Ini adalah sesuatu yang ingin kita sampaikan ya.
Terutama pada kalangan-kalangan yang belum menentukan, kalangan milenial, kalangan muda.
Bahwa Jokowi dan Kiai Ma'ruf adalah memberikan harapan terutama dalam aspek lapangan kerja.
Karena industrialisasi yang akan ditumbuh kembangkan dengan berbagai infrastruktur.
Yang sudah dibuat selama 4 tahun ini merupakan suatu waktu yang pas untuk tinggal landas.
Kita masuk ke green gold, blue gold, dan black gold untuk menghilirisasi atau mengindustrialisasikan berbagai resource bangsa ini untuk kepentingan rakyat dan kepentingan bangsa ke depan. Saya kira.
Kalau mengenai target kuantitatif itu nanti akan tercermin dari respon.
Atau rakyat yang melihat bagaimana paparan tidak hanya impian atau keinginan atau cita-cita ya.
Kita ini nggak bisa abstrak lagi karena apa yang dikerjakan Pak Jokowi sudah kuantitatif.
Yang sudah dikerjakan, yang baru dikerjakan, dan yang akan dikerjakan ke depan.
Maka kita harapkan kalau harus mendulang semaksimal mungkin, kalau sekarang ini 54, 56 lah ya.
Kita bisa mendapatkan dukungan respon voters untuk menang.
Oke, berarti sangat optimis sekali.
Ya, kita paham betul bagaimana angka dari lembaga survei.
Tapi debat bagi kami, ya paslon kami menyadari bahwa ini adalah ruang cerdas yang
Kesadaran untuk memilih pilihan pemimpinnya, ya kan, setelah mereka menyadari.
Menyadari bahwa memang memerlukan sebuah kepastian, kejelasan, kemudian juga konsistensi terhadap cita-cita founding fathers kita.
Jadi saya kira kita kan tidak mengatakan bahwa kita sudah bekerja, bekerja, ya kan.
Ya, tapi bekerja apakah kemudian berkaitan dengan garis harapan dan visi.
Dari founding father, saya kira itulah yang saya kira ingin kami tegaskan.
Dan saya kira ruang perdebatan ini menjadi menarik.
Pendidikan politik, dan tentu kami juga menyadari bahwa ini adalah sebuah gambaran bagaimana memberikan dorongan untuk yang masih belum memutuskan tentu akan memilih kepada kami.
Yang masih ragu kemudian beralih kepada kami.
Yang sudah memilih kami itu semakin yakin.
Kalau angkanya tadi.
Saya bilang bahwa kita tidak menyebut angka berapa, tapi kira-kira kita selisih di atas 8% lah.
Oke, sama-sama optimis tampaknya kedua kubu bapak-bapak ini.
Namun kita ikuti bersama nanti bagaimana performa kedua pasangan capres dan juga cawapres dalam debat perdana Pilpres yang akan dimulai pada pukul 20 waktu Indonesia Barat.
Eva, kembali ke Anda di studio.
Ya, semoga saja optimisme itu tetap terjaga sehingga performa dari kedua paslon juga akan menghadirkan yang terbaik.
Tentunya untuk para penonton masyarakat Indonesia pada umumnya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.